Saatnya Selasa Bahasa, Saudara, ada saja istilah baru yang semakin populer digunakan dalam obrolan sehari-hari.
Bahkan kerap digunakan dalam konten media sosial.
Nah, segmen Selasa Bahasa kali ini akan membahas salah satu kata atau istilah yang sepertinya sudah sangat umum didengar.
Kita akan membahas kata flexing.
Apa sih kira-kira artinya ini? Yuk kita lihat informasi selengkapnya berikut ini untuk Anda.
Mulai dari anak gaul Jaksel sampai masyarakat umum, sepertinya sudah tahu istilah atau kata ini.
Terutama warganet yang sering lihat konten di media sosial yang terkesan flexing.
Berselancar di internet sih, terjemahan flexing ini.
Eits, tapi kita tanya dulu warga yuk.
Apa arti kata flexing yang warga tahu?
Saya taunya tuh pamer atau sombong gitu.
Flexing itu kayak lebih memamerkan diri mungkin, memamerkan sesuatu yang kita punya gitu ya.
Wah, kalau sebagai anak Jaksel nggak mungkin sih nggak tahu flexing.
Biasanya flexing itu kalau kita punya barang yang orang-orang tuh pengen, kita wajib banget nih flexing.
Ya atau kalau flexing kita mau menunjukkan kalau kita tuh punya gitu sih.
Wih, hampir semua tahu flexing itu pamer.
Nah, biar lebih jelas, yuk kita tanya penyelaras bahasa Kompas TV dulu.
Kata dalam bahasa Inggris ini muncul seiring dengan maraknya orang mengunggah konten di media sosial.
Nah, kata flexing berasal dari kata flex yang artinya memperlihatkan, menunjukkan, ataupun mendemonstrasikan.
Sebelumnya, kata flexing dikenal sebagai bahasa gaul di Amerika Serikat, yang artinya menunjukkan keberanian.
Ini berkembang menjadi kata yang maknanya mirip dengan show off.
Agar lebih mudah dipahami masyarakat Indonesia, kata flexing bisa diterjemahkan menjadi kata pamer.
Kata pamer dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia bermakna menunjukkan ataupun mendemonstrasikan sesuatu untuk menyombongkan diri.
Jadi, kata atau istilah flexing ini bisa ditujukan untuk mengomentari orang yang sering pamer.
Karena memiliki sesuatu yang ingin dibanggakan.
Lalu dibagikan ke orang lain.
Biasanya diunggah dalam konten media sosial berupa foto dan video.
Eh, tapi flexing tidak selalu juga soal kekayaan loh.
Tapi juga soal keberhasilan dan relationship juga.
Nah, kosakata bahasa akan terus berkembang seiring perkembangan zaman.
Untuk itu, yuk kita terus membuka mata dan menambah wawasan kosakata baru sebagai bagian dari pengetahuan berliterasi.